Masa libur anak Natal tahun baru memang sudah usai ya.
Tapi nggak apa-apa, kita bisa jadikan ini sebagai mengenang masa libur itu.
Plus juga bisa jadi referensi untuk Anda liburan selanjutnya ya.
Menonton konser musik bersama anak bisa menjadi salah satu alternatif menikmati hari libur.
Ya, seperti di Bandung, sebuah konser musik orkestra yang digabung dengan pertunjukan badut.
Yang bisa Anda nikmati bersama anak.
Merupakan kolaborasi dari musik orkestra dengan seni pertunjukan.
The Lonely Clown bercerita tentang seorang badut yang sejak lahir memiliki bakat berbeda dibandingkan dengan badut lainnya.
Ketika badut lain bisa melakukan atraksi juggling, badut ini tidak bisa melakukannya.
Hingga akhirnya dia dikucilkan dari sekitarnya.
Meskipun demikian, badut ini tidak menyerah.
Sambil terus mencari apa yang bisa ia lakukan, ia terus berlatih.
Mengasah kemampuan yang dimilikinya sampai akhirnya badut tersebut mulai diterima oleh badut lainnya.
Tanpa harus menjadi sama dengan badut yang lain.
Pesannya adalah sebagai orang tua atau juga untuk anak.
Ketika dia itu berbeda dari yang lain, bukan berarti dia itu kurang.
Tapi dia itu spesial.
Pertunjukan menjadi semakin menarik dengan diiringi oleh latar musik orkestra.
yang musiknya telah disesuaikan agar bisa dinikmati oleh anak-anak.
Pada pertunjukan ini penyelenggara juga mengundang anak berkebutuhan khusus.
Untuk menikmati pertunjukan.
Penonton pun mengaku menikmati pertunjukan The Lonely Clown.
Yang ceweknya tuh yang naik itunya.
Mungkin dia seru.
Apa yang disuka nih?
Kayak badutnya.
Pas ngapain Mbak Duti?
Nantinya, seluruh hasil penjualan tiket dari konser ini akan disumbangkan.
untuk anak berkebutuhan khusus.
Franky Wijaya, Bandung.